Pemerintah saat ini tengah memonitor lonjakan kasus COVID-19 di beberapa negara.
Akibat varian Omikron BA4 dan BA5.
Pasalnya, jenis varian ini sudah terdeteksi di Indonesia.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menyatakan kenaikan jumlah kasus positif.
Yang baru-baru ini terjadi juga berkaitan dengan temuan varian Omikron BA4 dan BA5 di Indonesia.
Menkes mengimbau masyarakat tidak perlu panik menghadapi situasi saat ini.
Pemerintah akan terus menggenjot distribusi vaksin booster ke masyarakat.
Untuk menjaga imunitas kelompok.
Masyarakat juga diimbau tetap menggunakan masker saat berada di dalam ruangan.
Kenaikan dari kasus itu selalu disebabkan oleh varian baru. Ya, jadi kita sudah memastikan bukan disebabkan oleh liburan atau hari-hari besar, tapi lebih disebabkan oleh varian baru. Nah, varian baru itu kan ada jenjang-jenjangnya, varian under monitoring, kemudian varian of interest, yang paling tinggi varian of concern. Nah, varian of concern yang sekarang terakhir ada di WHO adalah Omicron. Memang keluar.
Beberapa variants under monitoring, seperti misalnya Omicron yang BA4 dan BA5. Ini yang membuat ada kenaikan di Eropa dan juga ada beberapa kenaikan di Asia serta di Amerika. Nah, untuk informasi teman-teman, memang itu sudah ditemukan di Indonesia. Ya, kemarin di Bali itu sudah ada 4 orang yang ditemukan terkena.